Pemerintah Provinsi Jawa Timur melalui Disperindag dan Bulog menggelar operasi pasar untuk menekan harga beras.
Jumat siang, operasi pasar dilakukan di sejumlah toko di Pasar Blimbing Malang.
Sebanyak 673 ton beras disalurkan untuk 17 pasar dan toko retail modern di Kota Malang.
Bulog memasok beras medium dengan harga Rp47.000 per 5 kg.
Warga dibatasi hanya dapat memperoleh maksimal 2 pak untuk setiap pembelian.
Yang mau sesuai dengan kesepakatan, artinya menjual harus sesuai di atas HET.
Tidak boleh lebih dari itu.
Tapi kalau ketika kami evaluasi ternyata menjualnya di atas itu, tidak akan kami suplai lagi toko tersebut.
Hal serupa dilakukan Bulog Kediri, Jawa Timur yang menggelontorkan beras sebanyak 10 ton ke pasar tradisional Kota Kediri Jumat pagi.
Beras SPHP dari Bulog ini mulai dijual ke pedagang mulai 1 September 2023 dengan harga Rp10.900 per kilogram atau Rp54.500 per 5 kilogram sesuai dengan harga eceran tertinggi.
Pihak Bulog mengimbau masyarakat untuk tidak melakukan panic buying karena Bulog memiliki stok yang aman untuk kebutuhan stabilisasi harga beras sepanjang tahun.
Satu pasarnya kurang lebih sekitar 8 sampai 10 tonan.
Itu untuk memastikan harga di tingkat konsumen terkendali.
Terus kemudian pasokannya di pasar juga terpenuhi, seperti itu. Solusi.
Menurut Sekjen Asosiasi Pedagang Pasar Seluruh Indonesia,
Mujibur Rahman dalam wawancaranya bersama CNN Indonesia Connected.
Kamis 31 Agustus 2023, operasi pasar bukan solusi efektif untuk menekan harga beras yang terus naik saat ini.
Pasar itu tidak solusi. Karena
Itu kayak nyiram kebakaran.
Jadi memang harus meningkatkan produksi.
Gitu. Dan memastikan ketersediaan pasokan itu lancar.
Karena begitu pasokan tersendat atau produksinya menurun, ya itu pasti akan berimpak pada kenaikan harga beras.
Mujiburrohman menekankan operasi pasar yang dilakukan di beberapa daerah akan sia-sia jika dari tahap produksi tidak ditingkatkan.
Serta ketersediaan pasokan masih tersendat.
Tim Liputan CNN Indonesia.